Lihat deh, mukanya lucu banget.
Jadi di bulan Juni ini adalah bulan ulang tahun Jakarta.
Ulang tahun Jakarta. Iya. Kayaknya nggak afdol ya kalau ulang tahun Jakarta kita nggak ke event Jakarta Fair Kemayoran.
Betul banget. Jadi di sini kita mau jalan-jalan menikmati weekend tentunya.
Tapi saya tuh pengen banget rasanya kayak ditraktir sama Reza.
Aduh, ditraktir ya. Kalau mau ditraktir ada challenge-nya.
Challenge-nya nanti kita akan cari permainan di sini ya. Nanti yang kalah akan traktir yang menang.
Oh, bener. Benar. Ini sih saya yakin saya bakalan menang.
Jadi saya terima tantangan.
Terima tantangannya? Oke. Deal?

Weekend kali ini kami mau ajak jalan-jalan di festival dan juga pameran dagang tahunan terbesar se-Asia Tenggara.
Acara yang diadakan di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat ini untuk memeriahkan hari ulang tahun Jakarta yang sudah berusia 496 tahun.
Nah, tahun ini Jakarta Fair Kemayoran berlangsung selama 33 hari.
Dari 14 Juni hingga 16 Juli 2023 dengan jam operasional untuk hari Senin sampai Kamis mulai pukul setengah 4 sore sampai 10 malam.
Jumat pukul 3.30 sore hingga 11 malam.
Dan untuk Sabtu, Minggu, dan libur nasional, Jakarta Fair Kemayoran 2023 dibuka pukul 10 pagi hingga 11.

Ada dua kategori harga tiket masuk yang tersedia nih pemirsa.
Yakni tiket tanpa konser dan juga tiket bundling atau terusan dengan konser.
Untuk hari Minggu seperti saat ini, harga tiket masuk Rp50.000 tanpa konser.
Tapi kalau misalnya mau sekalian nonton konser, pengunjung bisa membayar Rp100.000 untuk kelas reguler dan Rp175.000 untuk kelas VIP.
Yuk ah, kita langsung ke game yang pertama. Ini namanya Human Rodeo.
dengan membayar rp dua puluh per orang

Kita akan duduk di atas banteng nih, yang digerakkan ke kiri, ke kanan, dan diputar cepat.
Kita akan cari tahu siapa yang akan bertahan paling lama.
Nah, ini udah sedia stopwatch. Stopwatch. Jadi ini Reza duluan.
gue duluan ya
Oke, kita coba aja langsung ya.
Tapi saya mau pakai sarung tangan dan topi koboi dulu biar caem.
nah sekarang saatnya kita lihat nih si sarah beraksi

ini meneng dengan mudah saya
ini meneng dengan mudah saya
hai hasil bertimbang
hai hasil bertimbang

eh tapi jangan sendir przewign lagi tapi itu baru pemanasan aja nah untuk
Kita lihat nih si Sarah beraksi.
tapi itu baru pemanasan aja nah untuk permainan yang kedua kita tertarik sama
Gampang banget ya ngelawan Sarah Ariyanti.

Permainan yang kedua, kita tertarik sama permainan Smash the Can. Gimana, Sar? Udah
Siap kalah lagi? Untuk dapat mengikuti.
Mengikuti permainan ini, kita tuh harus bayar Rp30.000 per orang.
Satu orang mendapat 3 kali kesempatan untuk menjatuhkan kaleng.
Dan kalau berhasil, pasti bakal dapat hadiah.
Gagal, belum berhasil.
Waduh, ternyata lumayan jago juga Sarah ya.
Untuk permainan kedua, Sarah yang menang.
Berhubung hasilnya seri dan ini juga udah malam juga ya.
Saya ngalah deh traktir Sarah.
Udah lapar juga nih soalnya.
Di Jakarta Fair Kemayoran,
Terdapat sejumlah stand makanan dan minuman yang bervariasi, pemirsa.
Mulai dari yang tradisional ada.
Hingga yang internasional.
Ini kayaknya ada yang rame-rame nih, Sarah.
Ini kayaknya enak deh nih.
Ternyata nih pemirsa.
Roti yang akan kita beli ini adalah roti khas Madiun.
yang sudah ada sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Roti ini dijual Rp16.000 untuk setiap varian Bebas.
Jadi dia tuh rotinya tuh udah lembut.
Terus disiram sama teh tarik.
Udah makan yang manis-manis.
Saya dan Reza jalan-jalan lagi untuk mencari makanan yang asin.
Wah, apaan tuh, Za?
Kayaknya menarik ya ada makanan Korea.
Mau beli, Pak? Ini berapaan, Pak?
Per tusuk.
Kamu sukanya apa?
Mau yang ini apa?
Boleh deh ini satu.
Ini fish cake ya, Pak?
Oh, boleh deh, saya ini deh satu.
Di stand Korean Steamboat ini, kita tuh bisa milih satu jenis makanan saja.
Karena bentuknya yang lumayan besar.
Dilengkapi dengan kuah yang gurih khas.
Korea.
Nggak terlalu pedes ternyata. Pas ya.
Worth it lah, ini banyak banget lihat tuh.
Ada beberapa gelombang.
Saya ada tiga. Aduh.
Yang gak kalah ditunggu oleh para pengunjung Jakarta Fair Kemayoran.
Adalah konser di panggung utama.
Sederet musisi tanah air tercatat meramaikan konser ini.
Di antaranya ada Kahitna, Lyodra, dan Tiara Andini.